Semuanya itu yang kertas, Pak. Jadi yang receh itu ditinggal.
Adalah yang mau adzan, yaitu Pak Bambang masuk waktu mau sholat subuh itu, ternyata melihat kondisi kotak amal masjid ini sudah posisinya tutupnya udah rusak.
Nah, secara otomatis mereka terusan lapor atau cerita-cerita sama teman-teman yang mau sholat gitu.
Uang yang dibawa itu tidak tahu, tapi semuanya itu yang kertas, Pak. Jadi yang receh itu ditinggal. Ya.
Memang posisi masjid sepi.
Pada waktu kejadian ya sepi, karena kebanyakan mungkin sedang makan sahur, pas 3.30 kurang berapa menit itu sedang ada makan sahur. Jadi.
Kalau dilihat CCTV nggak kenal itu siapa orang itu.
Kalau kita nggak kenal sih ya, nggak kenal benar.
Maksudnya masjidnya di dalam itu bisa nggak ada ketahuan gitu ya.
Ya, ini karena kejadian juga kalau tidak salah sejak ada masjid ini sudah 4 kali, Pak.
Bahkan kemarin yang ketiga, ini yang keempatnya, itu sempat tertangkap.
Kita proses di Polres Purwokerto Utara, cuman tidak dilanjutkan ke tuntutan atau persidangan, kita didamai.
Dimediasi oleh polisi sih.
Atas nama dari korban dan juga pelaku itu didamai di kepolisian.
Saya Ihsan Sitorus. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital.
Digital, pay TV dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.